Waskita Karya Tbk selaku kontraktor proyek pembangunan jalan tol Becakayu meminta maaf dan menyatakan berempati kepada para korban dan keluarga akibat kecelakaan kerja.
Pihak Waskita menyebut pier head roboh saat dilakukan pengecoran.
PT Waskita Karya mengungkapkan formwork atau pekerjaan pierhead merosot pada saat pengecoran beton berlangsung.
Ada 7 korban dalam peristiwa ini yang langsung dilarikan ke Rumah Sakit UKI.
Kemudian Rumah Sakit UKI merujuk salah satu korban ke Rumah Sakit Polri untuk ditangani dan telah dinyatakan tidak ada luka berat.
Sementara itu mengenai rencana pemanggilan Kementerian PUPR terhadap PT Waskita.
Kepala Divisi 3 PT Waskita Karya Dono Parwoto mengatakan siap memberi informasi sebagai evaluasi.
Tercatat ada 5 kecelakaan proyek jalan tol yang ditangani PT Waskita.
PT Waskita ataupun Kementerian PUPR masih melakukan investigasi, pengumpulan dokumen dan uji laboratorium.
Pertama-tama kami sampaikan permohonan maaf atas nama seluruh tim proyek dan waskita atas kejadian ini.
Dan kami khususnya kepada keluarga korban juga kami mintakan permohonan maaf yang sebesar-besarnya.
Kami bersama petugas sedang melakukan investigasi lebih lanjut.
Termasuk saya sebagai kontraktor juga menunggu instruksi dari pemilik proyek dan juga perintah dari PUPR.